Pedesaan dan penyandang disabilitas yang menjadi legasi Indonesia. Diskusi dan pembahasan menguatkan komunike ini akan berlangsung hingga Kamis 21 Juli.
Oke, kita ini adalah sebenarnya di dalam W20 itu sendiri adalah merupakan suatu kebijakan.
Kita membuat kebijakan yang akan diimplementasikan kepada 20 negara.
Namun kita bersyukur bahwa presidensi Indonesia adalah hostnya adalah Indonesia, kita bisa memasukkan.
Contohnya ini tadi seperti saya katakan tadi bahwa.
Perempuan pedesaan menjadi legasinya Indonesia dan ini baru.
Dan setelah ini adalah tahun depan adalah India, dan tahun depannya lagi adalah South Africa.
Dan Indonesia adalah menjadi pembuka dan menjadi contoh.
Seperti itu. Terima kasih.
Forum Internasional Women 20 juga dirangkai dengan pemberdayaan dan penguatan UMKM yang dimotori perempuan.
Ditambah perempuan investor dan wirausahawan yang diwarnai kerjasama investor dari negara delegasi W20.
Dengan sejumlah UMKM di Indonesia.
Delegasi Forum W20 juga disuguhi kegiatan wisata.
Acara ini diharapkan menjadi ajang promosi wisata Danau Toba ke dunia internasional.
Ini momen kebangkitan pariwisata kita di Sumatera Utara, khususnya di Danau Toba dalam hal ini.
Dalam jangka pendek tentunya selama event ini berlangsung kita bisa berkesempatan membawa wisatawan.
Katakan dari kita wisatawan mancanegara berarti kan dari 20 negara langsung melihat semua keindahan dan hospitality dari kita.
Dalam jangka pendek, mereka kita harapkan menjadi word of mouth kita, menjadi media promosi kita ke mana-mana, ke seluruh dunia.
Hasil pembahasan Forum International Women 20 akan mematangkan 25 kesepakatan.
Kemudian dituangkan dalam deklarasi pada bulan November mendatang di Nusa Dua Bali.